Dari toko buku.
Ini beli buku buat si Edward.
Wah, hebat Edward.
Udah nungguin dari tadi.
Mau ngajak balik sama kamu.
Tut, dari mana?
Dari rumahnya Pak Ustadz Kemet.
Oh, tadi saya ketemu.
Sama bapak kamu.
Sudah, saya permisi dulu ya.
Aku.
Boro-boro mau kerja ke luar negeri.
Cuci piring di rumah aja teh, kayaknya males minta ampun.
Ngapain harus frustasi gara-gara ditinggal pacar kawin?
Sampai nangis-nangis begini mah ngerugiin diri sendiri, Eha.
Mendingan juga pergi berangkat kerja ke luar negeri.
Jadi orang sukses.
Pulang ke sini banyak.

kalau udah banyak duit maka aku mau pergi kerja ke luar negeri ya kan

Kamu tinggal pamerin tuh ke bekas pacar kamu itu.
Biar dia nyesel seumur hidup kalau dia udah ninggalin kamu.
Nanti nih ya, kalau kamu udah punya semuanya.
Dia pasti bertekuk lutut sama kamu minta balik.
Tinggal kamu tolak.
Jadinya kamu menang.
Coba kalau sekarang kamu nangis, frustasi buat apa?
Mendingan juga kamu keluar negeri cari duit bisa beli macem macem.
Lebih bermanfaat eha.
Kalau gitu kapan saya bisa segera berangkat, Ce?
Kamu pokoknya siapin data-datanya.
Kalau kamu udah komplit semuanya, kamu kasih ke Cece.
Nanti Cece urus ya.
Sekarang Cece pergi dulu.
Hebat eh.
Putih sekarang ya, bersih.
Makasih, Kang Tisna.
Kang Tisna juga sekarang hebat.
Wah, itu mah biasa, Kum.
Kang Tisna hebat ya.
Saya dengar dari Mas Suha, sekalian sekarang hidup enak ya.
Waduh, nggak perlu manggul semen.
Mampir atuh ke rumah saya, Kang.
Doi, saya ini mah orang sibuk.
Saya aja datang ke sini saya paksain mau jemput Entut.
Bayangin, dia bilang cuma mau satu minggu di sini.
Sekarang udah 2 bulan gak balik-balik.
Sekalian jemput Coyoyo.
Ah, kalau itu mah kalau dia mau diboyong sekalian.
Cuman masalahnya nih.
Dia mau nggak tuh dari istri pertama?
Jadi istri ketiga.
Nah, itu dia.
Kang Tisna, punten ya, Kang.
Dari satu ke tiga.
Encut.
Ari kamu teh udah ngomong belum sama bapak kamu soal si Dede?
Saya belum berani ngomong sama si bapak.
Ya, karena saya belum tahu.
Mesti kerja apa?
Yaudah Kang, udah siang, saya mau ke Bogor dulu nya.
Jangan lupa bismillah dulu kalau mau apa-apa teh.
Ya, Suha. Dari mana, Mak? Dari toko buku. Oh. Ini beli buku buat si Edward. Wah, hebat Edward. Yo, si Sutisna datang tuh. Udah nungguin dari
Ditanya orang tua bukannya ngejawab.
Emak takut kehilangan Dede.
Selama ini emak pura-pura pikun.
Dia tetap pergi-pergi.
Ya, Mak, namanya anak sekarang.
Dewasa, nikah, pergi ninggalin kita.
Itu anak kalian.
Kalau cucu saya mah enggak.
Si Dedeh mah gak begitu.
Ida, ambil makanan kita di dalam.
Iya, Mak, saya juga merasa kesepian.
Sejak anak saya menikah, ikut suaminya, gak pernah nemuin saya.
Iya, Mak. Saya senasib sama si Iya.
Saya mah sebenarnya.
Pengen ikut anak, Mak.
Tapi suaminya nggak mau ketumpangan saya.
Kalau nginep semalaman mama bisa.
Tapi kalau lebih, marah marah suaminya.
Saya mah daripada anak saya ribut sama suaminya.
Lebih baik saya yang mengalah tuh, Mak.
Anak kalian mah anak durhaka.
Si Dedeh mah gak begitu.
iya padahal anak dari kecil sama kini mak
Itu anak dari kecil sama kita.
Tapi kok bisa ya menikah baru beberapa tahun?
Tapi lebih memilih suaminya, lebih ngebela suami dibanding orang tuanya.